Kapan kamu mau nikah lagi?
Ih, si Ambu.
Saya mah belum kepikiran ah.
Pengen nikah lagi.
Aduh Ambu, nanti-nanti aja lah.
Lagian juga sampai sekarang.
Saya teh belum punya jodoh yang sreg.
Ke rumah Aki.
Jam segini sudah sepi.
Dingin juga, Kang.
Namanya juga malam.
Mati pasti dingin.
Iya, iya benar, Kak.
Seperti ada suara perempuan menangis.
Perempuan nangis.
Kayaknya suaranya di dalam sini, Kang.
Ada perempuan meninggal di sana.
ya udah kakaknya sudah selesai

Aku

Aku

Aku
ya udah kakaknya sudah selesai

Geus lah ieu mah.
Iya, Kang. Nggak.
Pisan lah. Ah, bener. Nah.
Sudah tidak ada lagi yang ngeganggu.
Kita teh udah capek pisan.
Terus-terusan digangguin.
Penunggu sumur ieu.
Suara apa, Kang?
Kayak suara minta tolong.
Ya, dari pohon apa dari rumah ya?
Ieu mah jurig euy.
Kenapa teriak-teriak? Aduh.
Jantung saya mau copot, untung aja saya nggak jantungan.
Punten, ibu ini siapa ya?
Saya teh mau ke tempatnya Nini.
Tapi nggak taunya angkotnya mogok.
Jadi mesti jalan ke sini.
Aku udah.
Rumahnya Nini masih jauh ya?
Kirain penampakan atuh.
Panggil aja Teteh Ranti.
Biar akrab ya kan.
Ya, emang dari lahir saya mah geulis.
Warga sini sedang resah.
Dengar cerita penampakan.
Penampakan apa, Om?
Cerita penampakannya nanti aja lah.
Mami capek banget, mendingan kita ke rumah Nini yuk. Nanti keburu hujan lagi. Pak, saya permisi dulu ya. Takut
Sama Nini dari tadi. Iya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Aneh, kenapa sumur itu ditutup papan? Ali, ayo Li. Ya, Mi. Ayo Ambu. Ayo. Lah, Rafa sama Ali, ayo salim dulu tuh sama Nin. Cucu Nin, ih cakep-cakep, ganteng deh. Gimana ibunya tuh Ambu? Maminya aja gelis kayak aku. Gelisnya. Nin masih ingat dulu suka gendong-gendong.
Pak. Eh, sekarang udah besar. Bari jeung kasep siga papana. Alhamdulillah, Ambu. Kalau aku mah yang
Penting anak-anak teh semuanya sehat. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong, kapan kamu mau nikah lagi? Ih, si Ambu. Saya mah belum kepikiran ah pengen nikah lagi. Kunaon gitu? Aduh Ambu, nanti.
Yang baru datang dari kota.
Kasep deui ganteng.
Masa saya udah segede gini dijodohin?
Ya malu, Ambu.
Emangnya anak perawan dijodohin?
Manehanana duda.
Keren deh, mapan.
Kenapa sih mendadak mati?
Ada apa, Dam?
Perih mataku, airnya habis.
Kita minta air ke tetangga aja, Dam.
Sekalian ngambilin buat Nini.
Kasian kalau nenek pulang nggak ada air.
Ya udah deh.
Asup bedakna.
Ke aya anu eta.
Neng teh lagi deg-degan.
Gak ketemu sama cowok ganteng.
Aduh Ambu, mudah-mudahan jodoh yang dipilihin sama Ambu teh cocok ya sama Neng.
Sudah lama nunggu ya?
Kebetulan dia juga sebagai pejabat negara.
Dia itu agak malu sedikit.
Sini bentar, Cep.
Ada tamu nih, Cep.
Dia muncul dari situ tuh.
Soalnya air di rumah saya lagi mati.
Iya, Bu, boleh ya.
Waduh, air ini pas untuk cuci piring.
Oh, iya, terima kasih.
Biar saya cari tempat lain aja.
Kali cari air di mana lagi?
Aku baru ingat.
Udah, dengan kalian ikut aku.
Aja, yuk.
tidak ada yang bisa diinginkan
tidak ada yang bisa diinginkan